Good morning pemirsa, gimana udah siap mau masak-masak lagi?
Nah, hari ini saya punya resep yaitu lumpia burger.
Nah lo, kayak mana itu lumpia burger ya?
Selengkapnya di Morning Tips.
Ini dia bahan-bahannya. Yang pertama, ini adalah jagung manis.
Nah, ini jagung manisnya udah dikupas gitu ya, udah diparut dan ini sudah direbus juga.
Jadi ini siap atau sudah siap dimakan.
Terus ini ada makaroni, makaroninya juga sudah saya rebus dan tadi saya kasih sedikit penyedap rasa biar nggak hambar.
Terus ini dia bintang utamanya adalah si kulit lumpia.
Kita juga butuh sayuran, saya ada selada air di sini yang udah dipotong-potong.
Terus ada kol, ini juga udah dipotong-potong, udah dicuci bersih.
Ada juga mentimun.
Terus biar tambah gurih ada ini dia keju lembaran untuk nanti isiannya.
Sama yang pasti daging burger atau beef ini bisa macam-macam ya.
Sesuai Anda nemunya atau ada di rumah apa, bisa dipakai.
Yang penting daging biar lebih gurih gitu di dalam ya.
Terus ini juga butuh mentega nanti buat kita manasin beefnya.
Dan juga saus, boleh saus tomat, saus cabai, dan juga mayones biar tambah gurih.
Nah, langsung yang pertama kita panasin si.
Beefnya ini. Nyalain kompor dulu.
Apinya kecil aja karena kita cuma memanasin aja sebenarnya ya.
Tuh, kita pakai mentega di atas pan.
Kita oles-oles dulu biar dia rata nih.
Terus berikutnya tinggal kita panasin si beefnya ini.
Nah, ini kalau si beefnya udah matang, tinggal kita susun nih si lumpiger alias lumpia burger.
Susunannya juga harus ini nih, harus cukup penting nih susunannya ya.
Jadi yang pertama tuh yang lebar-lebar kita taruh duluan pemirsa.
Misalnya dagingnya dulu.
Terus kita taruh keju di atasnya.
Terus baru kita masukin sayuran.
Terus masukin kol, jagung manis.
Makaroni.
Terus timun di paling atas.
Tinggal kita siram deh pakai mayones dulu.
Tuh, ini mayones juga fungsinya mayones sama saus ini biar ada yang basah di dalam ya.
Jadi nanti dia bisa sedikit mengunci si kulit lumpianya pemirsa.
Terus sausnya juga sesuai selera nih.
Mau pedes atau mau pakai saus tomat aja juga udah enak sih.
Nah, enaknya sih.
Segi empat gini.
Tuh, dia kan ada sausnya langsung nempel.
Pas sudah kelipat langsung deh kita balik biar dia nggak kebuka-buka.
Oke, kalau misalnya udah jadi, udah kita lipat gini ya.
Nah, langsung kita taruh dan posisinya harus gini ya pemirsa ya, biar dia nggak buyar.
Tuh, jadi yang lipetannya itu di bawah.
Olesin mentega nih atasnya tuh.
Biar nanti juga dia nggak lengket kalau dibalik.
Oh, kalau ini udah agak ngunci bawahnya ya.

Oke, kalau sudah matang langsung kita angkat.
Nggak usah lama-lama nih berarti.
Enak banget wanginya.
Udah jadi deh.
Sebelum saya nyicipin, Anda mungkin mau coba mulai praktek di rumah.
Ini dia bahan dan cara membuatnya.
sumpah enak banget